Tolong jaga rumah saya dengan baik.
Perketat semua keamanan ya.
Jimmy nggak ikutan?
Uya Putra Jimmy Jimmy.
Tolong bantu saya cari Jessica.
Cari Jessica sekarang.
Bantu saya cari Iqbal.
Warga sekitar yang menemukan dia.
Kondisi Jessica saat ini.
Perlu penanganan khusus?
Dikurung, Pak. Saya.
Nih Pak, saya
Keluar dari sini.
Lepaskan saya dari sini, Pak.
Saya lihat tadi kamu kaget.
Tunggu, tunggu, kurang enak ya.
Tadi bukannya dia di bawah ya?
Enggak, udah di atas.